Saudara, menyambut Idul Fitri, Kementerian Agama bersama salah satu bank BUMN.
Memberangkatkan ribuan pemudik secara gratis ke berbagai tujuan di Pulau Jawa dan Sumatera.
Layanan mudik gratis ini bertujuan untuk memastikan pemudik bisa pulang ke kampung halaman dengan aman.
Tanpa dibebani biaya transportasi.
Kamis siang, salah satu bank BUMN bersama Kementerian Agama.
Mulai memberangkatkan ribuan pemudik secara bertahap.
Perhelatan mudik gratis ini sudah diselenggarakan bersama Kemenag untuk ketiga kalinya.
Dengan jumlah peserta terbanyak di tahun ini.
Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas berharap mudik gratis bisa terus dilakukan di tahun-tahun berikutnya.
Para peserta mudik Kementerian Agama, alhamdulillah tahun ini kita kembali melaksanakan.
3 tahun berturut-turut kita membantu saudara-saudara kita yang mudik.
Juga sesuai dengan anjuran pemerintah, kalau bisa mudik bersama-sama saja.
Dan tahun ini bersama dengan Bank BRI, Bank Mandiri, dan BSI, juga Nestle.
Kita bekerja sama untuk memberangkatkan 30 bis untuk mengantarkan saudara-saudara kita.
Tahun ini Bank Mandiri kembali menghadirkan mudik gratis yang bertajuk
Mudik Asyik bersama BUMN 2024.
Secara umum, Bank Mandiri akan memberangkatkan 6.000.
Lebih pemudik pada kurun waktu 4 hingga 6 April mendatang.
Tahun ini dan hari ini di sini Mandiri Group ya saya sebut ya.
Karena Bank Syariah Indonesia kan anak perusahaan dari Bank Mandiri.
Jadi berdua kita 15 bus di Kementerian Agama ini.
Mudik bersama ini banyak sekali manfaatnya ya. Mudik bersama ini baik kenyamanan.
Dalam arti is a private, seperti private bus lah ya istilahnya.
Tidak berdesak-desakan, kepastian berangkat.
Tetapi yang paling utama juga mengurangi populasi kendaraan.
Yang menggunakan jalan Trans Jawa ataupun Trans Sumatera.
Melalui program Mudik Asyik, Bank Mandiri ingin hadir di tengah masyarakat.
Untuk memastikan para pemudik bisa kembali ke kampung halaman.
Dengan aman dan nyaman merayakan hari kemenangan.
Puluhan rute mudik tersedia yang tersebar di Pulau Sumatera,
Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Daerah Istimewa Yogyakarta. Tim Liputan Kompas TV Jakarta.